Bener Bu Haji, saya yakin Haji Sulam tuh taruma lantaran gak punya anak. Eh, taruh.
Apa Tarumanegara, blau. Lu kalau kagak becus ngomong jangan merepet aja kayak petasan.
Keranji lo tahu, bukannya taroma tapi trauma, jamblang. Emang gue ngomong gitu?
Disuruh pidato depan anak-anak. Emangnya gua ini kurang apa prestasi gua? Gua ini sesepuh di kampung.
Nasihat gua kan didengar sama orang kampung sini. Si Sulam kan bukan sesepuh. Gua rasa tuh dia.
Kali ame si Robi. Bu Haji, ada order kecil nggak, Bu Haji?
Atuh aja Bu Haji. Roman-romannya, nih muka dua-duanya pada kusut. Emang gak punya setrikaan buat nyetrika?
Muka Bu Haji. Masya Allah, masa muka gue setrika? Maaf Bu Haji, bercanda. Iya, gua ngerti. Laki gua lagi sakit hatinya. Soalnya anak gua ngajak si Sulam pidato sama anak jalanan. Kan kagak pantas, mestinya kan laki gue yang pantas, ya nggak? Ya elah Bu Haji, ngapain Pak Haji ceramah depan anak jalanan?
Malu. Orang sekelas Haji Muhyiddin harusnya ceramah di depan pejabat, bukan depan anak jalanan. Maksud lu apa? Ya iya, Pak Haji, kagak level. Tapi kalau si Sulam.
Pidato di depan anak jalanan. Orang sekelas Haji Sulam kan kelasnya masih sere. Bener juga ya. Kenapa kagak
Kepikiran dari kemarin. Kalau gua tahu dari kemarin, gua bisa bikin malu si Sulam dan.
Ditertawai oleh orang sekampung kalau dia pidato depan anak-anak jalanan. Pak Haji.
Haji Sulam itu kalau ceramah banyak benernya. Kalau Haji Muhyiddin makan banyak carmuknya.
Iya, Ibu, Bu. Apa lu bilang? Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam.
Nyolot banget nih orang. Udah Mi, tenang aja deh. Pokoknya kalau masih ada hari.
Besok tidak mungkin kita terlambat, Mi. Tenang aja. Benar, benar, benar tuh, Bah.
Dulu pemilik armada ini memulai bisnisnya dengan modal yang sangat kecil, hingga akhirnya beliau.
Bisa berhaji dan bahkan bisa mengajak beberapa orang juga.
Kalau gitu kita langsung panggil aja.
Bang Haji Sulam untuk memberikan.
Si Sulam kagak tahu diri. Tukang bubur, pengen jadi ceramah. Paling adanya pencemaran.
Ketawa sendirian apa ketawa berdua sama jin?
Bagaimana gua kagak geli?
Gua ngebayangin kalau si Haji Sulam.
Bakal kagak dihargain sama anak-anak jalanan itu.
Masa pidato di depan anak-anak jalanan?
Kagak inget dia sama umurnya.
Bener, Bu Haji, saya yakin Haji Sulam tuh taruma.
Lantaran gak punya anak.
Taruh apa? Taruh negara.
Jangan merepet aja.
Kayak petasan keranji lo tahu.
Bukannya taroma, tapi trauma.
Lu nya aja yang salah denger.
Lu aja yang lidahnya pendek.
James Bond, bego. Nih, siapa tuh? Kayaknya kayak ada agen rahasia ganda nih.
Eh, kita samperin yuk.
Kalau perlu kita.

nanti kita berjalan ke sana
kalau anak anak gak ada yang jawab salam saya
Ah, lu bikin jantungan gua aja lu.
Ya, kagak bener nih.
Pakai ikut ikutan nyamar segala lagi.
Gua ini bukan ikut-ikutan.
Gue ini udah bener nyamar.
Dan sempurna sama gua.
Buktinya lu gak ngenalin gue juga.
Tugas aneh sama Tarmiji.
Job orang, rezeki orang diembat juga.
Eh, gua nggak yakin lu bakal sukses ngerjain ini.
Gua nggak yakin gua.
Mendingan beraksi sendiri kayak bintang film.
Maaf Ji, punten.
Mendingan pidatonya sehabis mereka makan bubur.
Mereka pada lapar.
Mereka kagak bakalan ngedenger pidato Pak Haji.
Ini masalah perlu, Ci.
Assalamualaikum.
jatah kayak ibunya
Wabarakatuh.
Pidato malah nyuruh anak makan bubur.
Iya, malah nawarin makan.
Naluri dagangnya kelihatan banget.
Ini jadi kepikiran juga nih.
Perut jadi keroncongan, kepingin makan nih, lapar.
Secara dandanan kita udah kayak pemulung beneran begini.
Ikutan makan bareng anak-anak perjalanan itu aja.
Kagak ketahuan kita.
Gua harami lu kau makan bubur si Sulam.
Dia kagak punya anak sih, ya.
Makanya dia mau mauan tuh pidato di depan anak anak kecil.
Anak anak jalanan lagi.
Kalau cari bini tuh jangan yang gabuk.
Si Rodia itu kan mandul.
Sampai kapan aja dia gak bakal dapet turunan.
Kalau mau cari perempuan bakal bini.
Cari yang subur.
Eh, jangan ngomongin sesama perempuan sama perempuan.
Nih, gue tanya sekarang.
Emangnya kita perlu tahu kalau bini kita itu mandul apa kagaknya?
Apa perlu sebelum nikah kita coba?